Meski demikian, pemerintah masih harus menyelesaikan hambatan pembebasan lahan.
Untuk pembangunan jalur kereta bandara.
Proyek ini ditargetkan rampung pada Juli atau Agustus tahun ini.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Minggu sore meninjau proses pembangunan kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Bersama Menteri BUMN Rini Sumarno dan PLT Gubernur DKI Jakarta.
Rangkaian kereta Bandara Soekarno-Hatta akan diawali dari Stasiun Dukuh Atas.
Stasiun MRT yang dibangun di bawah tanah ini akan terintegrasi dengan stasiun Commuter Line Sudirman.
Halte Transjakarta, dan stasiun LRT.
Menggunakan kereta inspeksi milik Kementerian Perhubungan.
Rombongan juga meninjau jalur yang akan dilalui oleh kereta bandara.
Dengan panjang trek sekitar 30 km.